Inilah putri pertama pasangan Kahiyang Ayu dan Bobi Nasution.
Dengan berat 3,4 kg dan panjang 49 cm.
Cucu perempuan Presiden Joko Widodo ini lahir melalui operasi sesar pada Rabu pagi.
Kabar gembira ini langsung disampaikan oleh sang ayah, Bobi Nasution.
Dengan ditemani Joko Widodo dan Iriana di Rumah Sakit Ibu YPK Mandiri, Jakarta Pusat.
Dalam kunjungan keduanya pada Rabu sore, Presiden Jokowi mengatakan
Kahiyang Ayu dan bayi perempuannya dalam keadaan sehat.
Baik Joko Widodo maupun Iriana belum mau menyebutkan siapa nama cucunya. Ya tanya bapaknya, ibunya.
Ibunya, saya kan ke sini, saya ke sini kan nengok apa tidur semua. Ibunya tidur, bayinya juga tidur.
Ya kok nama-nama ya tanya bapaknya gimana sih.
Anak Kahiyang dan Bobi ini lahir pada tanggal cantik.
Yaitu 1 Agustus 2018 atau 1
Selain itu, hari weton hari kelahirannya juga sama dengan sang kakek, yaitu Rabu Pon.
Banyak momen-momen penting yang dilakukan Presiden Joko Widodo.
Pada Rabu Pon, seperti perombakan kabinet sebanyak dua kali.
Dan tentu saja yang paling membahagiakan ialah kelahiran cucu perempuannya.
Kebahagiaan atas kelahiran bayi perempuan ini bukan saja dirasakan oleh orang tua dan keluarga besar.
Kegembiraan juga dirasakan oleh sejumlah pedagang Pasar Legi di Solo, Jawa Tengah.
Begitu mendengar putri kedua Presiden RI melahirkan,
Para pedagang sontak mempersiapkan acara syukuran atau bancakan dengan biaya sendiri.
Ada yang membuat tumpeng.
Ada pula yang menyiapkan lauknya.
Baik gudangan atau sayuran dengan sambal kelapa, telur, buah-buahan, dan lainnya.
Ikut senang dan bersyukur bahwa pagi hari ini dapat berita gembira.
Pak Jokowi dikaruniai cucu yang kedua.
Sore harinya, pedagang menggelar bancakan atau tradisi syukuran dengan membagikan nasi tumpeng dalam takir.
Mangayu Bagio, cucu kedua Presiden.